Kita ke informasi selanjutnya, lebih dari 374 calon jemaah umroh akan berangkat ke Arab Saudi hari ini lewat Bandara Juanda.
Ini adalah pertama kalinya jemaah umroh berangkat tanpa melalui karantina dan tes COVID-19.
Sebanyak 374 calon jemaah umroh asal Jawa Timur berangkat langsung menuju Madinah, Arab Saudi.
Mereka berangkat dari Terminal Internasional T2 Bandara Juanda, Surabaya dengan pesawat Lion Air.
Menurut Umar Bakadam, Vice President sebuah tur agensi yang memberangkatkan calon jemaah umroh ini, sebelum keberangkatan mereka tidak perlu lagi melakukan karantina dan tes PCR.
Begitu datang ke bandara, para calon jemaah umroh langsung menuju pesawat dan berangkat.
Setibanya di Arab Saudi juga demikian, Umar mengatakan jemaah umroh tidak perlu tes PCR, karantina, dan tidak ada pembatasan jarak di Masjid Nabawi serta Masjidil Haram.